Kepala Kepolisian Negara Republik Indonesia mengucapkan Selamat Hari Raya Idul Fitri 1443 Hijriah.
Minal aizin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin.
Mari kita sambut hari kemenangan ini dengan penuh kebahagiaan dan penuh rasa syukur.
Untuk kembali ke fitrah manusia, serta menyucikan hati untuk menjadi pribadi yang akhlakul karimah.
Tak lupa, saya juga mengingatkan kepada seluruh masyarakat untuk tetap mematuhi protokol kesehatan.
Saat berkumpul bersama keluarga dan handai tolan di hari raya yang fitri ini.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala melimpahkan rahmat dan karunia-Nya kepada kita sekalian.
Untuk senantiasa mempererat tali persaudaraan, memperkokoh kebersamaan, dan merajut persatuan.
Demi mewujudkan.
Indonesia tangguh, dan Indonesia tumbuh.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.